Senin lalu dari perusahaan sewa guna usaha atau leasing Tiongkok.
Diketahui pesawat yang memiliki nomor registrasi PKLQP tersebut baru mengudara sekitar 2 bulan.
Atau CIMG Leasing Holdings Ltd adalah pemilik pesawat naas itu.
Perusahaan menyewakan pesawat Boeing 737 MAX 8 kepada Lion Air.
Perusahaan menyebut perjanjian sewa adalah praktek lazim bagi maskapai penerbangan.
Untuk memperoleh pesawat melalui perjanjian sewa dengan pihak ketiga.
Namun pernyataan tersebut tidak disampaikan melalui laman resmi perseroan.
Dan pihak CIMG Leasing Holdings Ltd belum memberikan komentar pada CNS.
CIMG Leasing Holdings Ltd merupakan bagian dari CIMG Group.
Yang memiliki bisnis di bidang logistik, energi, dan kesehatan.